Partai Demokrat berencana memberikan dispensasi kepada kadernya di sejumlah daerah.
Yang mendukung Joko Widodo di pemilihan presiden 2019.
Padahal Demokrat merupakan salah satu pengusung pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Sementara itu Gerindra menganggap keputusan Demokrat itu sebagai hal yang wajar.
Dan merupakan dinamika dalam demokrasi.
Menjelang pemilihan presiden 2019, dinamika di internal Partai Demokrat bergejolak.
Meski pengurus Partai Demokrat Pusat telah menjatuhkan pilihan untuk mendukung pasangan Prabowo Sandiaga Uno.
Hal itu tak membuat kader di bawahnya mengikuti.
Sejumlah nama seperti Tuan Guru Bajang, Deddy Mizwar, dan Lukas NMB.
Memutuskan untuk mendukung kubu Jokowi Ma'ruf Amin.
Jadi kita ingin menyampaikan yang baik-baik ke masyarakat dan harapan-harapan masyarakat.
Serta kerja-kerja nyata yang akan dilakukan ke depan oleh pasangan Jokowi dan Haji.
Ma'ruf Amin. Itu salah tugas saya.
Dalam hal ini sekarang kami sedang mendampingi terus Kiai Haji Muhammad.
Sesering mungkin bertemu dan juga dengan Pak Muldoko.
Untuk menyampaikan dengan baik kepada masyarakat seluas-luasnya tentang apa yang baik.
Bukan apa yang buruk orang lain.
Saya kira itu tugas kalian.
Melihat hal ini, Partai Demokrat berencana memberikan dispensasi kepada kadernya.
Di sejumlah daerah yang mendukung Jokowi Ma'ruf di Pilpres 2019 mendatang.
Dikutip dari laman detik.com, Ketua Divisi Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat
Ferdinand Hutahaean mengatakan partainya akan mencari formula ihwal dispensasi tersebut.
Agar tak dianggap berdiri di dua kaki.
Soal bentuk dispensasi, Ferdinand menegaskan partainya masih belum menetapkan.
Ferdinand menambahkan bahwa sikap partai terhadap kader.
Tidak akan menanggalkan dukungan Prabowo Sandiaga.
sementara partai gerindra enggan menanggapi kebijakan

Partai Demokrat itu, namun Gerindra memastikan koalisi dengan Partai Demokrat tetap solid.
Kepada detik.com, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade.
Menyadari keputusan Partai Demokrat itu menimbulkan persepsi miring.
Andre menganggap wajar jika masyarakat menilai Partai Demokrat bermain di dua kaki.
Andre menyebut persepsi miring itu sebagai dinamika dalam demokrasi.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jokowi